Nama Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo trending di lini masa setelah KPK menggeledah rumah dinasnya pada Kamis malam.
Dari penggeledahan KPK membawa sejumlah alat bukti di antaranya uang puluhan miliar rupiah, dokumen, serta catatan keuangan.
Kita akan update bagaimana informasi terkini pasca penggeledahan rumah dinas Menteri Pertanian bersama produser lapangan CNN Indonesia ada Siti Badriah.
Siti Badriah, selamat sore. Informasi apa yang bisa Anda sampaikan pasca penggeledahan yang dilakukan KPK di rumah dan juga kantor Kementerian Pertanian?
Kemudian mengapa sampai dengan saat ini KPK belum mengumumkan terkait dengan konstruksi kasus, bahkan juga belum menetapkan secara resmi Syahrul Yassin Limpo sebagai tersangka?
Selamat sore Tiffany, memang benar sekali pihak dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sudah melakukan penggeledahan di dua tempat, di antaranya adalah di rumah dinas dari Menteri Pertanian yaitu Syahrul Yasin Limpo, yang mana memang penggeledahan ini dilakukan pada malam hari kemarin.
Hasil dari penggeledahan ini yaitu berkaitan dengan uang miliaran rupiah yang bernilai rupiah dan juga mata uang asing, karena memang disampaikan oleh Ali Fikri, yaitu kepala bidang pemberitaan KPK, bahwa pihak dari Komisi Pemberantasan Korupsi ini saat melakukan penggeledahan juga membawa
jadi ini adalah alat yang kita bisa lakukan
Untuk kemudian menghitung uang yang diduga menjadi bagian dari alat bukti dalam kasus dugaan korupsi yang saat ini sedang menjerat Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Tidak hanya uang, ada juga 12 senjata api, kemudian juga catatan keuangan dan dokumen pembelian aset bernilai ekonomis.
Nah, terkait dengan senjata api ini tadi disampaikan juga oleh pihak dari Komisi Pemberantasan Korupsi bahwa belum diketahui apakah berkaitan dengan kasus ini.
Tapi yang pasti KPK akan melakukan penggeledahan ataupun menyita sejumlah barang bukti yang memang diduga.
Berkaitan dengan kasus ini, dan nantinya KPK akan kemudian mendalami alat bukti yang sudah didapatkan juga dengan ditambah dengan keterangan saksi yang nantinya masih akan dilakukan pemanggilan oleh pihak dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Nah, tidak hanya dari rumah dinas Kementan, memang KPK juga melakukan penggeledahan di Kementerian Pertanian, yang mana penggeledahan ini dilakukan di ruangan Sekjen dan juga di ruang Menteri Syahrul Yasin Limpo, yang mana memang penggeledahan dilakukan pada hari ini, namun untuk hasil apa yang didapatkan dari Kementerian Pertanian ini belum disampaikan oleh pihak dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Nah, Tiffany, kalau tadi Anda menanyakan mengapa KPK hingga saat ini belum juga
Menyatakan ataupun mengumumkan secara resmi siapa ataupun bagaimana status dari Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo terkait dengan kasus ini. Tadi pihak dari Komisi Pemberantasan Korupsi Alif Fikri menyatakan bahwa KPK saat ini masih
Mencari beragam alat bukti meskipun memang disampaikan sudah masuk dalam proses penyidikan, tetapi KPK masih akan melakukan pencarian alat bukti dan juga masih akan melakukan pemanggilan sejumlah saksi untuk nantinya akan bersaksi berkaitan dengan kasus ini.
Nah, kalau dikaitkan dengan unsur politik, memang tadi pihak KPK menyadari bahwa apa pun yang dilakukan oleh KPK di mendekati tahun-tahun politik ini pastinya selalu dikaitkan dengan politik.
Tapi KPK meyakinkan kepada publik bahwa apa yang dilakukan KPK ini sesuai dengan proses hukum.
Dan nantinya KPK menegaskan bahwa akan kemudian mengumumkan setelah konstruksi perkaranya jelas siapa saja yang terlibat dalam kasus ini.
Dan kapan itu nanti akan disampaikan juga oleh Ali Fikri, karena saat ini KPK masih terus melakukan pemeriksaan kepada sejumlah saksi dan juga pastinya masih akan melakukan atau mencari sejumlah alat bukti yang berkaitan dengan kasus ini.
Nah, adapun kalau pasal yang memang digunakan oleh KPK terhadap dugaan kasus korupsi yang saat ini sedang menyeret.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo, yaitu terkait dengan pasal 12E Undang-Undang Tipikor, yaitu berkaitan dengan pemerasan dalam jabatan.
Nah, untuk lengkapnya nanti kita sama-sama mengetahui saat KPK nantinya akan kemudian memberitahu ataupun mengumumkan secara resmi terkait dengan status hukum dari Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Terima kasih Siti Badriah atas laporan Anda. Selamat sore, selamat kembali bertugas.